Jalan tol Trans Jawa yang menghubungkan Jakarta dengan Surabaya.
Kini sudah tersambung seutuhnya.
Sejumlah ruas tol yang belum beroperasi.
Sudah mulai memasuki tahapan penyelesaian.
Agar bisa digunakan saat libur Natal dan juga Tahun Baru 2019.
Lalu bagaimanakah kesiapan dari jalan tol terpanjang di Indonesia ini?
Koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Menyelusuri jalur sejauh lebih dari 700 km.
Untuk melihat kesiapannya.
Pemerintah menargetkan peresmian 5 ruas tol.
Yang termasuk rangkaian tol Trans Jawa.
sebelum akhir tahun dua ribu delapan belas
Dengan total panjang keseluruhan 740 km.
Dari Jakarta hingga Surabaya.
Empat dari lima ruas tol tersebut dikelola badan usaha milik negara.
Yakni PT Jasa Marga dan juga kelompok usahanya.
Satu ruas lagi dikelola PT Waskita Toll Road.
Di bawah Waskita Karya.
Seluruh ruas ini ditargetkan untuk bisa digunakan.
Pada momen libur Natal dan Tahun Baru 2019.
Pada kesempatan kali ini saya akan melihat
Bagaimana sih progres dari jalan tol Trans Jawa?
Yang kabarnya sudah terhubung mulai dari Jakarta.
Sampai Surabaya maupun arah sebaliknya.
Saya bersama tim Jasa Marga dan juga
Dirjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan.
Sudah berada di Surabaya untuk memulai start.
Perjalanan dari kota Surabaya ini.
Menuju ya setidaknya tol Cikopo.
Ataupun Jakarta nantinya.
Karena memang panjangnya sekitar 740 km.
Perjalanan pun dimulai pada pukul
Setengah 7 pagi.
Dengan memasuki gerbang tol Warugunung.
Yang termasuk dalam ruas tol Surabaya Mojokerto.
Dari 4 ruas tol yang akan dilalui,
Ruas tol Ngawi Kertosono adalah
Yang akan dilewati pertama kali.
Ruas tol dengan panjang 87,02 km ini.
Terlihat sudah memiliki badan jalan beton.
Dengan marka jalan dan juga pagar pembatas.
Sesi yang belum beroperasi adalah.
Sesi Wilangan Kertosono.
Meski begitu, sesi ini sudah rampung seutuhnya.
Dan tinggal menunggu waktu untuk diresmikan.
sejumlah ruang jalan yang terlalu banyak
Dan papan petunjuk arah pun telah terpasang.
Meski tidak banyak lampu penerangan yang disediakan.
Sementara itu di ruas tol ini.
Tersedia sejumlah rest area.
Atau tempat peristirahatan.
Yang sudah mulai beroperasi di sesi yang sudah aktif.
Kita baru saja sampai di rest area.
Di tol Trans Jawa, tepatnya di sektor.
Ataupun di sesi Kertosono Ngawi.
Dan ini adalah tempat peristirahatannya.
Di mana di sini ada beberapa fasilitas.
Yang disediakan seperti Pujasera.
Toilet, musola, dan juga.
Toilet di sini sudah dilengkapi.
Dengan fasilitas untuk kaum difabel seperti itu.
Sedikitnya akan ada 30 tempat peristirahatan.
Di Tol Trans Jawa yang akan dikelola.
Secara langsung oleh anak perusahaan PT Jasa Marga.
Ada dua tipe tempat istirahat.
Yang akan disediakan sebagai fasilitas.

salah satu tempat istirahat tipe a

tetapi juga mencari tempat istirahat yang berbeda
dan ini adalah tempat istirahat yang berbeda
Menyediakan stasiun pengisian bahan bakar.
Namun juga tempat penginapan.
Direncanakan tempat istirahat tipe A.
Dengan ketersediaan hotel ini.
Akan dibangun di lokasi yang menjadi rawan lelah.
Bagi para pengendara dari arah Jakarta atau Surabaya.
Seperti di ruas tol Semarang Batang.
Solongawi, dan Surabaya Mojokerto.
Masalah rest area tadi yang kami sampaikan.
Jadi pada saat momentum tertentu.
Tidak hanya pada rest area di sepanjang pinggir jalan tol.
Tapi juga adalah keluar ke jalan tol.
Masuk kota kemudian masuk kembali.
Itu juga tempat istirahat.
Termasuk tempat-tempat penginapan.
Yang disediakan di rest area ya Pak ya?
Ya, kita harapkan ada.
Mungkin nanti dengan hotel kapsul atau apa, yang penting.
Bisa istirahat untuk benar-benar istirahat gitu.
Jadi pengemudi dari Jakarta 4 jam istirahat.
Lanjut lagi perjalanan.
perjalanan pun berlanjut lagi
Perjalanan pun berlanjut menuju ke ruas tol Semarang Solo.
Untuk menuju ke ruas ini,
Perjalanan akan melintasi Tol Solongawi.
Yang sudah beroperasi pada Juli 2018 lalu.
Tol Semarang Solo memiliki panjang total 72,64 km.
Di mana sesi yang masih dalam tahap penyelesaian.
Adalah sesi Salatiga Kartosuro.
Sejumlah pekerja proyek masih terlihat.
Melakukan aktivitas di sesi tol ini.
Sesi dengan panjang 32 km.
Yang menghubungkan kota Salatiga dengan Solo ini.
Tanggal 20 Desember mendatang.
Di sesi ini ada salah satu titik.
Yang pada mudik 2018 lalu.
Menjadi viral di media sosial.
Dengan rute dengan kemiringan ekstrim.
yakni jalur Kalikenteng.
Namun saat ini, jalur tersebut sudah tidak difungsikan.
Karena jembatan Kalikenteng.
Sudah selesai dibangun.
Dengan panjang lebih kurang 400 meter.
Perjalanan pun dilanjutkan.
Menuju gerbang tol Semarang, Jawa Tengah.
Oke, sekarang saya sudah tiba.
di gerbang tol semarang jawa tengah
Yang ada di belakang saya ini bisa dilihat.
Dan perjalanan saya dari kota Surabaya.
Sampai ke Semarang, bisa ditebak berapa lama?
Dikurangi masa istirahat sekitar 1 jam.
Jadi sekitar bersihnya itu 4 jam.
Waktu tempuhnya ya.
Jadi ini bisa dikatakan sangat cepat sekali.
Kalau misalnya bisa saya gambarkan bahwa
Perjalanan dari Surabaya menuju ke Semarang.
Saat tol Trans Jawa ini.
Belum selesai, itu membutuhkan.
Waktu lebih dari 5 jam.
Dan ini saya tempuh dalam waktu 4 sampai dengan 5 jam.
Di kecepatan rata-rata
Sampai dengan 80 km per jam.
Ruas tol Semarang Batang memiliki total panjang.
Sekitar 75 km.
Yang menghubungkan Kota Semarang.
Kabupaten Kendal, dan juga Batang.
Secara struktur, sebagian ruas tol ini.
Sudah siap digunakan.
Namun progres di ruas tol ini masih dalam.
Tahap 95%.
Masih ada sejumlah pekerja yang menyelesaikan pekerjaan.
Dan masih ada beberapa jalan.
Yang belum diberikan pagar pembatas.
100% lagi.
9,9. Jadi liburan akhir tahun udah bisa dipakai, Bu ya? Nataru sendiri gimana, Bu?
Saat ini sedang pleno uji layak operasi.
Jadi ya insya Allah lulus lah operasi. Amin.
Ruas tol ini juga menjadi salah satu ruas tol.
Dengan adanya konstruksi ikonik.
Dari Tol Trans Jawa.
Yakni Jembatan Kalikuto.
Meski pernah mengalami insiden jatuhnya.
Bagian cross girder atau struktur penyangga.
Pada 13 Juli 2018 lalu.
Jembatan yang perakitannya.
Dilakukan langsung di atas Sungai Kalikoto ini.
Juga telah melalui uji beban.
Untuk mengukur kekuatan konstruksi jembatan.
Sedianya pemerintah melalui pihak Jasa Marga.
Akan meresmikan seluruh ruas tol di Transjawa.
Beberapa hari menjelang.
Libur Natal dan Tahun Baru.
Direncanakan pada libur panjang.
Akhir tahun tersebut, para pengguna jalan tol.
Tidak akan dikenakan tarif di sesi-sesi.
Yang baru diresmikan alias gratis.
Tol Trans Jawa sendiri nanti.
Yang akan menghubungkan ujung barat Pulau Jawa.
Dari titik Merak,
Hingga Jawa Timur.
Yakni Banyuwangi, Jawa Timur.
Memasuki ruas tol Jakarta Cikampek.
Langit sudah mulai gelap.
Lalu lintas baru terasa kepadatannya.
Perjalanan pun berakhir setibanya di Jakarta.
Akhirnya sampai juga saya di ibu kota Jakarta.
Setelah melakukan perjalanan di tol Trans Jawa.
Dari titik Surabaya sampai ke ibu kota Jakarta sendiri.
Waktu tempuh yang saya lalui itu sekitar 12 jam.
Relatif lebih cepat jika dibandingkan.
Dengan beberapa tahun yang lalu.
Ada jalan tol Trans Jawa sendiri.
Nah, karena memang jaraknya yang lebih dari 700 km,
Diharapkan para pengendara ketika nantinya
Jalan Trans Jawa ini sudah dioperasikan.
Untuk mampir ke rest area yang sudah disediakan.
Karena memang lebih dari 2 jam.
Pengendara itu harus beristirahat.
Dan juga selain mempersiapkan kondisi fisik.
Kondisi kendaraan juga tetap harus prima.
Sehingga perjalanan bisa menjadi lebih lancar.
Albi Pratama, Jakarta.